Rizky, aku cuma pengen kasih tahu kamu kalau hari ini semuanya akan terjawab, Ki. Sore ini juga aku akan bongkar.
Makam ayahku. Jadi aku bisa tahu ayahku udah meninggal atau belum. Makam ayah kamu dibongkar? Iya, Ki. Karena menurut aku itu jalan satu-satunya untuk membongkar.
Kelihatannya papa lagi ngobrol serius ya sama Mira.
Tumben banget Amira kamu akur sama papa aku.
Yang benar saja kamu.
Dia itu ke sini untuk mencari kamu.
Saya ke dalam dulu ya.
Kalian selesaikan saja urusan kalian.
Aku cuma pengen nyampein ke kamu.
Kalau ibu aku udah setuju.
Soal pembongkaran makam ayah aku.
Yang bener kamu, Amira.
Aku nggak tahu sih ini waktunya tepat atau enggak.
Iya, Amira, kamu gak usah khawatir ya.
Janji itu pasti aku tepatin.
Kita akan segera tahu.
Kalau papa kamu itu udah meninggal atau masih hidup.
Jadi kamu nggak usah khawatir.
Masalah pembongkaran makam.
Aku yang urus semuanya.
Kamu baik banget sih, Ra.
Makasih banyak ya, Ra.
Ini aku nggak tahu ini harus balas apa.
Cuma aku yakin Allah pasti akan balas kebaikan kamu, Ra.
Sekali lagi makasih ya, Ra.
Makam ayah sebentar lagi mau dibongkar, Bu.
Berarti sebentar lagi jelas semuanya, Bu.
Ibu yang sabar ya.
Terus Amira bisa ketawa-tawa lagi sama ayah.
Terus Ibu bisa senyum lagi kayak dulu.
Ibu udah tahu belum?
Bu Malena kan sama Mesya ngajak Zahira buat tes DNA ulang, Bu.
Karena sampelnya ternyata masih tertinggal di rumah sakit.
Kamu itu jangan mengada-ada.
Tes itu sudah dilakukan, ngapain harus diulang?
Karena sampelnya masih tertinggal di rumah sakit.
Makanya Zahira mau dites ulang.
Itu bagus dong, Om.
Zaira kan nggak jadi digangguin sama mereka lagi.
Dan ayah juga nggak dituduh yang bukan-bukan.
Karena tes itu akan menjawab semuanya, Om.
Tapi nggak harus dengan pakai tes begituan segala.
Iksan itu nggak mungkin begitu.
Kamu itu jangan bodoh.
Seharusnya kamu marah, bukan bersyukur.
Itu sama artinya kamu menuduh ayah kamu selingkuh.
Ya karena ayah nggak melakukan hal itu, makanya aku nggak takut, Om.
Itu juga hasilnya Zahira memang anak kandung Pak Prabu, kan?
Semua yang dikatakan Amira itu benar.
Kenapa Mas Wisnu jadi ketakutan seperti itu sih?
Sudah, aku nggak mau dengar. Kacau, semua kacau. Kalau sampai Zahira di
Ini. Tapi bagaimana caranya?
Aku cuma pengen kasih tahu kamu.
Kalau hari ini semuanya akan terjawab, Ki.
Sore ini juga aku akan.
Bongkar makam ayah aku.
Jadi aku bisa tahu ayahku udah meninggal atau belum.
Makam ayah kamu mau dibongkar.
Karena menurut aku itu jalan satu-satunya.
Untuk membongkar semuanya.
Jadi kan aku bisa tahu di makam itu ayah aku tuh bukan.
Setelah itu kamu dapat jawaban yang kamu cari ya.
Nggak sedih lagi.
Nggak bertanya-tanya lagi.
Karena aku juga gak suka lah.
Ngeliat orang yang aku suka.
Orang yang kamu suka.
Apaan sih, nggak usah GR juga lah.
Ya kadang-kadang suka aja ngeliat kamu.
Melihat kamu sabar.
Apaan sih ini?
Kok bisa keceplosan gini ya?
Kalau depannya tuh ada aja.
Ini apa sih lihat-lihat?
Akhirnya Bapak bisa berkunjung ke rumah saya ini.
Urusan bisnis kita selalu diwakili sama anak buah saja, ya kan?
Inilah keluarga saya.
Istri pertama saya, Malena.
Dan Mesya anak pertama saya.
Dan dari Aini.
Saya dapat Zahira.
Putri Pak Prabu ini cantik-cantik ya.
Sama Pak Prabu.
Ibu Aini juga.
Ibu Aini juga.
Papa dengar sendiri kan orang tadi bilang apa?
Dia bilang bahwa Zahira itu nggak mirip dengan Papa.
Papa tuh ngotot sekali.
Kalau Zahira itu adalah milik Papa.
Semakin jelas ya kalau ternyata Zahira itu ya bukan anak papa.
Lena, jaga bicara kamu.
Kamu nggak bisa sama sekali kalau nggak usil ya.
Mereka itu tadi cuma basa-basi.
Lagi pula kalau seorang ayah tidak mirip dengan anaknya,
Itu wajar, banyak yang nggak mirip.
Jadi jangan dibahas dan kamu jangan cari ribut lagi.
Udah lama, nggak usah ribut di sini.
Sebentar lagi juga kan hasil tesnya keluar.
Dan semuanya akan terungkap.
Kamu betul sekali, sayang.
Biar aja darahnya mengalir ke dirinya sendiri.
Ibu udah siap kan?
Sekarang juga kita ke makam ayah, Bu.
Bu, nanti kita akan tahu hasilnya gimana.
Kita harus siap ya, Bu.
Kita hadapin sama-sama.
Kayaknya nggak ada deh, Bu.
Ibuku jadi deg-degan ya, Nak.
Ibu nggak tenang.
Kalau hasilnya tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Bagaimana kalau ternyata ayah kamu itu memang sudah meninggal, Amira?
Mira juga, Bu.
Mila juga deg-degan.
Tapi kita harus siap.
Ini demi ayah.
Saya mengantarkan dokumen untuk Ibu Leni.
Biar saya terima.